Berawal dari atap rumah berukuran 30 meter persegi di Desa Curah Petung,
Kecamatan Kedung Jajang, Lumajang ini.
Arief Hermawan sukses berkebun sayuran dengan sistem hidroponik.
Ragam sayuran seperti selada, sawi, dan pakcoy tumbuh subur.
Di atas media tanam yang tersusun rapi dan jauh dari kesan kotor.
Lantaran tidak menggunakan media tanah.
Berkebun menggunakan sistem hidroponik ini memang relatif cukup mudah.
Dan tidak membutuhkan lahan yang luas.
Dari memanfaatkan atap rumah yang disulap menjadi kebun sayur hidroponik ini,
Arief Hermawan dapat memanen sedikitnya 60 kg sayur per minggu.
Setidaknya pemuda asli Lumajang ini mendapat omset 6 juta rupiah per bulan.
Hidroponik itu kita tidak usah mencangkul, tidak usah memupuk.
Jadi kita langsung cuma dengan air saja, tinggal mengecek ppm dan pH.
Dari air tersebut.
Sayur hidroponik itu yang pertama.
Lebih tahan lama daripada konvensional.
Yang kedua itu non pestisida.
Nah, seorang ibu rumah tangga di Meradua, Pidijaya, Aceh.
Menghias halaman rumahnya sendiri dengan aneka jenis bunga hias.
Salah satunya bunga Euphorbia atau mahkota duri.
Untuk membudidayakan Euphorbia tidaklah begitu sulit.
Sebab Euphorbia bisa tumbuh dengan cara stek batang.
Atau dengan menunggu bibit dari biji bunganya.
Di antara jenis Euphorbia, jenis Big Rose atau Raja Mawar inilah yang paling digemari pembeli.
Selain warna bunganya yang sangat indah dan merah terang,
Kelopak bunganya juga hanya 3 lapis.
Untuk jenis Big Rose usia 3 bulan dengan tinggi batang 30 cm dijual Rp200.000 per pot.
Sedangkan yang baru sembuh dari penyemaian.
Big Rose terjual seharga Rp50 dalam satu pot kecil.
Pemasaran dilakukan dari mulut ke mulut.
Sehingga peminat banyak yang datang sendiri ke rumah untuk membeli.
pembelian dari rumah itu sudah selesai
Nggak tentu kan ada orang yang datang dari Merdu, Legle.
Ini dalam satu bulan berapa omset Ibu?
Kadang-kadang waktu belum pandemi ada yang 1,5 juta.
Sekarang udah meningkat, udah 2 juta kadang-kadang.
Dalam satu bulan, Rosnidar meraih omset sampai 2 juta rupiah.
Saat ini Rosnida tengah membuat akun pemasaran di media sosial.
Agar jaringan pembeli lebih meluas.